Maaf Bu Nur, kolaknya belum matang.
Onde mande, jam segini belum mateng.
Terus kapan jualannya?
Sebentar lagi tuh waktunya berbuka.
Apaan, Jack? Gue mau buru-buru nih, mau ngabuburit.
Tadi istri lu udah nanya begitu.
Neng Rika, enaknya ngabuburit ke mana ya?
Rika nggak tahu, Kakak. Terserah Kakak Tisna aja.
Biar kalau nanti udah dur dur buka.
Gasnya udah dipasang loh.
Kagak, gue mau istirahat dulu, mau rebahan di balai.
Capek dari tadi udah mandir mulu.
Oh, seperti itu.
Kirain mau bantu ngangkat ini meja buat naruh kolak dagangan.
Kalau nolongin tuh kudu ikhlas.
Apalagi buat bantuin bini yang lagi usaha nambah penghasilan.
Ojak ikhlas, Mak.
Oh, jadi ikhlasnya seperti itu.
Pur, kata bapak saya.
Biarpun puasa, kita harus tetap semangat seperti biasa.
Udah ya, saya mau ngabuburit dulu sama Neng Rika.
Gue juga mau ngabuburit sama Ani.
Oh, seperti itu.
Bininya kerja banting tulang, lakinya tidur.
Apa lagi sih, Mak?
Kalau kasihan sama bini lo, keliling kampung.
Kasih tahu orang-orang.
Bini lo jualan kolak sebungkus 5.000.
Bos, bolehkah saya bertanya?
Kalau bulan puasa, pukul berapakah jam kerja kita selesai?
Puasa jangan manja.
Jam kerja sama aja kayak biasa.
Terima kasih atas penjelasannya.
Selamat datang di parkiran kami.
Selamat menunaikan ibadah puasa.
Selamat masuk neraka.
Saya non muslim.
Selamat tidak puasa.
Tis, tis, tis.
Ada apa, Jak?
Ntar sore.
Sore lo mampir.
selamat di rumah saya
terima kasih pak
Al.

saya di sini pak
ada apa jak

Ih, abang ngapain kemari?
Eh, Bang, beduk maghrib masih lama.
Tak masalah, Mun.
Aku hanya ingin mendaratkan pantatku saja di bangku kau ini.
Sambil menunggu waktu berbuka.
Hah? Ngomong aja, abang numpang duduk sambil nunggu beduk gitu.
Alah, Mak, ternyata puasa-puasa cerdas juga kau.
Emak bikin kolak pisang spesial.
Alhamdulillah, baru hari pertama berpuasa.
Kau sudah bersedekah takjil.
Ojak ngomongnya belum kelar.
Emak bikin kolak pisang spesial, harganya juga spesial.
Cie cie, yang puasa-puasa pacaran cie.
Tapi kayak yang iri ya, Neng.
Rika nggak tahu, kakak.
Tuh kan pacarnya aja nggak tahu.
Ah, si cupu bawa cewek cantik.
Potati, saya mau beli kolaknya emak.
Bu Nur, kolaknya belum matang.
Onde mande, jam segini belum mateng.
Terus kapan jualannya?
Sebentar lagi tuh waktunya berbuka.
Por, por, por, por.
Pur, Pur. Bentar, Pur.
Apaan, Jack? Gue mau buru-buru nih, mau ngabuburit.
Tadi istri lu udah nanya begitu.
Terus lo jawab apa?
Jak, bantuin Tati nih masukin kolak ke dalam gelas.
Mak, tapi kan kolaknya masih panas.
Nanti gelasnya jebol.
Udah kagak apa-apa, kerjain aja.
Ntar keburu maghrib.
Ini Bang, keluarin.
Jak, kolak pisangnya udah matang ya?
Gue beli dua ya.
Ya, buat Babe mah tenang aja dah.
Ini baru matang, masuk masukin dulu.
Ani dari mana?
Abis ngebuburitnya sama Mas Pur.
Iya, saya pergi, Nyak.
Kenapa berhenti, Kakak?
Gak tahu, tiba-tiba berhenti.
Biasanya kalau mati begini memang mogok, Neng.